Sekarang kita akan bahas tentang filmnya.
Yang mungkin ingin diketahui oleh generasi kini ya.
Yang menyuarakan kritik sosial.
Tapi dokumenternya digarap teatrikal.
Itu yang unik mungkin.
Dalam pandangan teman-teman muda yang ada di studio.
Ada dulu itu kepikirannya apa ya?
Kok bisa mencampurkan satu yang begitu vokal.
Kok bisa sampai kepikiran ke sana gitu, Mas?
Waktu itu saya melihat Eros punya karya Cut Nyak Dhien.
Ya, ya.
Saya melihat wah ini.
Bilang.
Untuk berapa kamera.
Dia bilang berapa kamera? Lebih dari 10. 10 atau 9 itu ya. Ya, kan? Ya.
7 sampai 10 lah.
Ya itu.
Saya yakin dengan kemampuannya Eros.
Saya nggak tahu ada Gatot, ada Mas Slamet.
Doing there.
Lihatnya Eros.
Jadilah Kantara Takwa filmnya.
By Eros Gatot tentu ya, almarhum.
Dan Mas Eros, memang Mas Eros pernah bilang.
Tidak ingin membuat film dokumenter yang kalau hanya dokumenter ya.
Tapi ini dibikin dengan kemasan yang begitu teatrikal.
Pusingnya itu di mana, Mas?
Kalau pusingnya sih banyak lah ya.
Tapi gagasan yang penting ya.
Ada Mas Rendra, Jody, dan saya. Gitu.
Kita kan hobinya dulu diskusi gitu kan.
Mengenai situasi sekarang.
Suatu saat itu dan seterusnya.
Jadi waktu ditawarkan ya kita ngomong lah.
Gimana Mas Rendra itu kan.
Rada gila juga gitu kan.
Kalau ngomong juga.
Nah, kemudian Jody juga.
Sebenarnya dia juga seniman kan.
Dia juga orang yang sangat artistik lah gitu.
Dalam beberapa hal itu ya.
Dan kita juga sering ya bertukar pikiran.
Akhirnya ya kita tercetuslah gagasan itu.
Dan saya tawarkan begini.
Iwan nawarkan begini.
Jody menawarkan gini.
Cuman kita semua nggak bayar.
Cuma dia aja yang bayar gitu aja.
Oke, tapi bahwa pilihan untuk menampilkan yang surrealistik ini ya Mas ya.
Yang tidak semua orang mungkin bisa paham.
Apakah itu juga terpikirkan ketika era itu?
Apa yang tercetus di mimpi-mimpinya Mas Rendra aja kita coba terjemahkan itu ya.
Dan waktu itu kan teknologi masih terbatas.
Kita lihat ya adegan adegan.
Kalau waktu itu ada computerized yang sudah bagus gitu kan.
Mungkin lain ya.
Pasti sangat semuanya sangat primitif lah.
Tapi ekspresi itu yang sebetulnya justru kita sukain gitu.
Nah, mungkin Jody bisa nambahin lah masalah-masalah latar belakangnya.
Saya memang lebih setuju dengan surrealism.
Karena tiga dimensi itu udah realistik yang udah usang.
Then when I saw Salvador Dali kasih lecture.
Musik pun surrealism.
Itu ada Pink Floyd.
Saya melihat Jimi Hendrix.
Kurang ketemu teman-teman ini.
Dengan ada Yogi.
Jadi juga karya-karya bersinkretisme.
Dengan pikiran-pikiran waktu kita di studio.
Ini daerah ya.
Yogi itu gitu ya.
Semua ego-ego itu bersinergi.
Ya, itu bagusnya tuh.
Ya, bagusnya itu ya.
Jadi kalau nggak serius ya udah.
Sekarang udah ada kamera.
Tidak ada sebenarnya lagi.
Dan Mas Adib sebagai penikmatnya ya.
Saya kembali ke karya dulu ya.
Ke karya album sebelum lari ke film.
Awalnya kan sempat kaget ketika.
Lirik puisi menjadi lagu gitu.
Kan ada beberapa yang kayak kesaksian.
Ini ketika nanti diterjemahkan dalam wujud lain seperti apa ya gitu.
Ternyata dalam film gitu.
Memang saya membayangkan filmnya.
Memang akan seunik itu gitu.
Yang muncul di situ kan ada.
Perpindahan dari surrealisme.
Sampai ke konser yang di GBK gitu ya.
Jadi kayak orang diingatkan bahwa ini berasal dari sebuah karya album.
Ini wujud penerjemahannya dalam film gitu.
Jadi ketika membayangkan sambil menerka-nerka.
Oh, ini ternyata maksudnya.
Oh, ini ternyata maksudnya.
Sampai yang sangat berkesan bagi saya adalah di endingnya gitu.
Ketika masing-masing dibunuh oleh pasukan pakai topeng itu ya.
Renda dibunuh, Iwan Fals dibunuh, Sawung Jabo dibunuh gitu.
Itu kayak simbol bahwa apa namanya?
Seniman boleh dimatikan saat itu.
Tapi generasi seniman berikutnya itu akan masih terus ada tumbuh lagi gitu.
Dan itu terbukti tuh sampai sekarang tuh.
Bahwa muncul seniman-seniman baru menyuarakan.
Walaupun mungkin tidak sebesar Kantata Takwa dulu gitu.
Itu diwakilin ya.
Anaknya Rendra yang pakai.
Lara Sinta pakai itu.
Dia kan dari awal nggak ngomong loh ya.
Sebenarnya itu simbol dari kesaksian aja ya.
Kesaksian bahwa lihat tuh.
Diam itu bukan berarti tidak ada yang ngikutin itu kan.
Begitu banyak di akhir cerita itu kan.
ya dia melihat ya
Bondong-bondong gitu menuju satu cakrawala yang berbeda gitu.
Dan ternyata itu terbukti bahwa kesaksian itu dinyatakan hari ini bahwa ya.
Rejim itu ternyata tumbang juga gitu kan.
Yang membunuh kreativitas itu ternyata tidak akan lama.
Tapi kesaksian dan anak-anaknya sebagai saksi hidup ini akan terus berjalan gitu, walaupun sudah ada.
Pemberangusan seperti itu.
Clara Shinta ini sendiri dengan sosok putihnya itu benar nggak sih?
Bahwa memang di antara personel Kantata Takwa memang ada guardian angel gitu.
Ya enggak, kalau itu sih gini loh.
Dia juga bingung.
Ya enggak perlu ngomong, kamu diem aja gitu.
mungkin jodoh dia gitu ya
Iya, Mas Jody. Memang di antara personel memang punya guardian angel ya.
Mungkin diwujud, disosokkan, ditampilkan dengan Mbak Clara Sinta, Mbak Au di situ.
Benarkah memang ada guardian angel di antara para personel?
Ya, saya waktu itu tidak sejauh itu mikirkan.
Tapi waktu itu Eros memberikan suatu konsep, ada Guardian Angel ini.
Saya kira memang itu menambah, jelas ada benang merahnya.
Benang merah yang diutarakan sebagai witness.
Di situ kayak bisikan nurani kita.
Pemberontakan kita, tapi ya spiritual kita.
Karena kesadaran kita itulah melahirkan pemberontakan.
Merupakan yang indah gitu loh.
Yang diwujudkan dalam karya-karya.
Tapi nggak gini loh, kita nih sama Jody ini dekat sekali sama keluarga Pak Harto.
Jadi bukan kemarahan, bukan.
Kita nggak suka aja ketidakadilan.
Ya, dan kita bukan pengkhianatan juga, tidak. Kita nggak kita.
Kami berteman dengan keluarganya.
Tapi kita juga tidak segan-segan mengatakan.
Eh, kamu salah loh ya.
Itu teman yang baik sebenarnya gitu.
Tapi karena kita terlalu mungkin terlalu lugu gitu ya.
Kita punya baik dibilang jahat, ya itu.
Akhirnya saya dibredel dan segala macamnya, tidak apa-apa.
Sebelum konser saya pun dipanggil, ini baru pertama saya ceritakan juga.
Sama Eros pernah.
Panggil Pak Benny ya.
One in one tuh ditanya di kantornya Tebet.
Kenapa kamu gelisah? Semua.
Kenapa Pak Mandu?
Ya direkam, dilapor ke Pak Harto.
Walaupun waktu konser juga siaga satu.
Karena kita bukan betray kepada Pak Harto.
Kalau orang Jawa bilang.
Surodiro Jayaningrat.
Tahu nggak tuh artinya?
Nanti kita ngomong lagi.
Masih ingatkah 25 tahun lalu apa yang paling berkesan dari selama masa syuting yang berlangsung 3 bulan itu?
Sebetulnya masa syutingnya sih sangat indah lah ya.
Banyak kan kejadian-kejadian yang nggak mungkin di apa ya.
Contohnya saya udah siap ini ke mana nih kok muncul-muncul itu.
Nggak taunya mabuk semua. Gitu.
Mabuk jamur itu.
Di Parangtritis ya.
Terus Mas Rena naik kuda tiba-tiba jatuh gitu.
Saya datang, saya kan dari jauh kan.
Aku kebanyakan makan.
Dan memang begitulah.
Artinya seniman itu yang kesenian itu yang lebih indah ya.
Di mana kita waktu itu kan kemurnian itu ya.
Dan makanya kenapa kita sampai lama baru editing lagi.
Seorang salah satu personel dari dulu yang bertanggung jawab pada keamanan datang.
Itu ya, tapi masa nggak bisa diganti itu liriknya?
Gimana sudah jadi film?
Nah, pengetahuannya nggak ada ini orang itu kan.
Liriknya minta diganti.
Kalau mau diedarkan, digantilah liriknya.
Itu lagu Bento nggak bisa.
Yang bongkar-bongkar itu apa nggak bisa diganti liriknya?
Ya, tapi kita berhadapan orang yang sangat berpengetahuan itu ya.
Ya sudah kita diemin aja lah gitu ya.
Ya sudah itu daripada kita ngedarin tapi harus dipotong-potong.
Lebih baik kita tunggu aja.
Dan alhamdulillah sudah beberapa tahun-tahun itu.

Jadi yang kita edit ini yang sisa-sisanya yang ada ya.
Yang bisa dibersihin kita bersihin.
Karena sudah terlalu lama gitu, terlalu lama lengket.
Nah itulah apa namanya, ternyata kesabaran revolusioner itu diperlukan.
Ada lagunya, liriknya Mick Jagger kan.
Masih umur kepala masih berapa? Sekarang udah kepala enam.
Enggak lima gitu.
Nah, tapi kan ada adegan di mana personel juga harus beradegan teatrikal.
Gimana tuh Mas Yudi ketika harus menerjemahkan itu tadi lirik dan sajak dalam gerak teatrikal?
Saya waktu itu udah kenal beberapa musisi besar.
Terutama di MIPUI. Ya.
Saya melihat itu.
Ada otik tuh, otik tuh, otik tuh.
Bisa masuk sini ya? Nggak boleh. Nggak boleh ya? Oh, boleh, kita Haruskan, Mic, ada. Tik sini, Tik. Udah.
Coba kamu main sedikit lah gitu.
Apa gayanya waktu itu yang diajarin?
Teatrikalnya ya Mas, bisa di Tampilkan.
Ini nggak ada di skenario nih, kamu nggak usah gugup.
Saya pengen ini aja karena terlanjur masuk ke sini ya pengen cerita kesan saya aja gitu.
Pakai ini, nggak kedengeran nanti.
Ya, ambil-ambil tuh.
Ini nggak masuk dalam skenario nggak apa-apa ya?
Kita emang orang nggak bisa diatur soalnya.
Susah, Mbak, untuk apa?
Untuk menunjukkan teatrikal seperti apa itu ya.
Tapi karena saya sudah terlanjur ada di sini.
Tiba-tiba ada yang pengen saya ungkapkan aja.
Rasanya terlibat di Di film itu gitu. film itu.
Saya kan sebagai pemain ya.
Tapi alhamdulillah saya dikasih kesempatan main-main di situ.
Bebas sekali. Di situ ada adegan-adegan yang Mas Eros juga.
Meminta saya untuk bikin.
Bikin aja adegan.
Wah, saya nggak ngerti PL, Mas. Nggak.
Saya bikin skenario. Ah, skenario itu orang-orang pinter, nggak usah, lupain aja.
Kamu ada cerita apa ya? Itu yang sempat saya.
Kesel sama lurah itu bahwa.
Itu yang teriak-teriak di.
Itu yang seret-seret terus ngamuk.
Itu mas yang diseret-seret itu, Mas? Hah? Itu mas yang diseret-seret itu?
Yang satunya orang Papua itu, Joni Waromi. Iya. Kalau
Teatrikal tetap susah saya.
Ya enggak apa-apa, ya wes lah.
Pokoknya saya pengen ngomong itu aja.
Bahwa saya senang sekali terlibat di situ.
Waktu itu saya sebagai pemain dikasih kesempatan untuk.
Dan bebas banget gitu.
Mas Dodi juga membuat kami.
Leluasa, Mas Eros juga.
Ya lega aja lah.
Namun satu yang mengherankan ya.
Dengan tayangan begitu indah.
Kenapa penontonnya rusuh ya, Mas?
Terinspirasi dengan Rusuh.
Ya, ada tayangan yang di.
Oh, itu karena pengen lihat Jody aja.
Nggak ada yang rusuh itu karena.
Karena waktu itu sold out ya.
Memang semua terlalu over capacity.
Jadi bukan kerusuhan itu.
Pada saat mau nonton, gitu ya.
Sehingga dijebol itu apa namanya.
Itu kita nggak suruh itu.
Bukan maksud dalam skenario itu, enggak.
Itu bentuk suatu klima solidarity.
Yang organik ya.
Nggak kena air.
Semua tokoh-tokoh politik semua di.
Ya, semua datang lah.